Kamu udah aman, aku pasti kasih tahu yang sebetulnya.
Sama kamu. Aku cuma gak mau kamu kehilangan ayah kamu yang kedua kalinya.
Mau ketemu sama dia?
Ketemu mobilnya lagi.
Mungkin dia ada yang nggak tahu kali.
Mobil ini masih di sini.
Benar-benar nggak bisa diandalkan tuh anak.
Tapi enggak lah.
Buat apa saya ketemu dengan dia?
Buat apa saya ketemu dia?
Iya.
Serius banget ya.
Saya takut dia ada masalah.
Sama siapa ya?
pak saya takut dia kenapa napa
Kamu bagaimana mindahin mobil aja?
Nggak becus lama sekali.
Tadi aku kebetulan ketemu sama ayah.
Kalau ada ayahnya di situ.
Karena Pak Prabu nanti bisa celakain dia.
Ayah siapa, Ki?
Dia di mana sekarang?
Dia di sana lagi ada kerjaan. Enggak, Rizky, aku harus ketemu sama dia. Eh, Amira, jangan. Jangan. Amira. Amira!
Yang selalu diakui Rizky sebagai ayahnya itu kan nggak salah lagi.
Adalah Ihsan. Dan Ihsan juga kelihatan.
Banyak banget pertanyaan yang harus aku tanyain sama dia.
Tapi anak baru itu.
Ternyata bukan ayah.
Mungkin benar kata ibu.
Aku harus berhenti mengharapkan ayah.
Karena ayah memang udah meninggal.
Dan sekarang buat apa lagi aku kejar papanya Rizky?
Biarpun aku nemuin dia.
Dia tetap bukan ayah.
Kamu jangan menangis.
Buat apa kamu kejar orang itu?
Dia bukan ayah kamu.
Saya belum sanggup mengatakan yang sebenarnya ke kamu.
Saya belum siap untuk berpisah sama kamu.
Saya cuma ingin mau memandang satu ayah saja.
Bukan orang lain.
Kalau aja nggak ada Pak Prabu di sini.
Aku pasti udah berusaha mempertemukan lagi Amira dengan ayahnya.
Tapi kalau waktunya udah tepat.
Dan aku yakin ayah kamu udah aman.
Aku pasti kasih tahu yang sebetulnya sama kamu.
Aku cuma gak mau kamu kehilangan ayah kamu yang kedua kali.
Dipanggil mandor tuh. Yuk.
Kita mah bencana, BEN bencana.
Suruh buang ini foto, kenapa masih kamu simpan?
Sadar diri dong kamu, Man, sadar diri.
Sampai kiamat pun kamu gak akan berjodoh sama Non Zaira, Man.
Walaupun kamu berjodoh, kamu harus berhadapan sama Tuan Prabu.
Dan cuma ada dua alasan kamu direstuin sama Tuan Prabu.
Kalau nggak Tuan Prabu sakit jiwa, dia hilang ingatan.
Pokoknya Bude nggak mau tahu.
Kalau kamu nggak mau buang, biar Bude yang buang.
Udah bakar sekalian.
Udah, aku nggak akan biarin siapa pun nyakitin Nonzara.
Bude, tolong Bude berhenti bikin aku sadar.
Karena aku udah sadar.
Dan dengan sadar aku mencintai Nonzaira.
Masih banyak perempuan di dunia ini yang gak kalah bagus dari Nonzaira.
Contohnya nggak usah jauh-jauh, ada di depan mata kamu, si Amira tuh.
Tapi aku nggak mau.
Aku nggak mau mencintai orang lain.
Karena di hati aku cuma ada satu, dan itu Non Zahira.
Kamu bilang kalau.
Kalau orang yang kamu cintai.
Itu aku, Man.
Apa itu benar, Mas?
Tolong jawab pertanyaan aku.
Apa itu benar, Man?
Zaira tadi seharusnya nggak dengar kata-kata aku.
Tapi sekarang gimana, dia udah terlanjur denger semuanya.
Aduh, aku harus bilang apa dong?
Aku berharap yang kamu bilang tadi itu gak benar, Man.
Aku pasti akan sedih banget kalau.
Kalau emang bener kamu.
Kamu mencintai aku.
Emang kenapa, Non?
Karena kalau emang kamu mencintai aku,
Man, kamu inget dong.
Aku ini sahabat kamu, Man.
Kita ke mana-mana selalu berdua.
Dan kalau emang kamu punya perasaan untuk aku,
Tapi aku gak punya perasaan untuk kamu.
Aku gak mungkin bisa bersikap seperti dulu lagi, Mar, ke kamu.
Aku pasti akan bersikap beda kepada kamu, Man.
Karena pasti aku akan ngerasa gak enak, Man, sama kamu.
Kok kamu malah pergi sih, Man?
Jangan-jangan apa yang kamu bilang tadi itu semua benar.